Oke, kita akan membuat yang namanya bombay goreng crispy. Kalau kita tahu bawang bombay.
Itu kan sering bikin, kita bikin onion rings ya, onion rings gitu. Tapi kayak kita mencoba untuk
Beda, kita bikin bagus lah kayak kembang gitu. Blooming onion. Blooming itu bahasa hitsnya.
Ya, anak zaman sekarang ya, blooming onion. Jadi kita akan coba buat sesuatu yang gurih, yang
Renyah gitu tapi crispy dan juga cantik. Nah, bahannya apa saja? Pastinya blooming onion ini.
Ada bawang bombay. Jadi ini dia bawang bombaynya sudah Anda kupas ya, dipotong tuh.
Di bagian atasnya, jadi hanya tersisa di bagian ujungnya, kemudian dikupas semuanya. Ada apalagi?
Ada kemudian ya tepung rasa ya, tepung bumbu. Tepung bumbu ini Siap saji, tapi kalau mau bikin sendiri. Siap saji.
Dibikin dari tepung terigu, kemudian tepung maizena, bubuk cabai, kemudian merica dan garam.
Oke, praktis semuanya bahan yang gampang banget bisa Anda pakai di rumah. Dan ada telur juga sama.
Air dikit. Oh ya, satu telur kemudian air ya. Betul. Oke, kita langsung aja. Sebenarnya ya memang namanya.
Juga blooming onion. Jadi bahan utamanya ada di bawang bombay. Kita harus pertama-tama, jadi tipsnya adalah blooming onion ini membutuhkan bawang bombay.
Yang dipotong, tapi dipotongnya tuh jangan sampai bawah ya. Maksudnya jangan sampai Jangan sampai. Jangan sampai sini maksudnya.
Jangan sampai putus gitu lah. Ya, jangan sampai putus. Aduh, bahasanya susah banget. Tiga aja. Tiga, satu, dua, tiga. Nah, di
Antara potongan-potongan yang tadi itu, Anda buat lagi potongan.
Dua. Kemudian sama ya.
Ini kayaknya minyaknya sudah mulai panas.
Agak diturunin dikit.
Biar tidak terlalu panas.
Yes, kurang lebih begini.
Jadi nanti ketika dibalik dia akan, oh nggak kebuka.
Oh, ini berarti caranya begini.
Emang saya harus menjadi ibu rumah tangga yang lebih baik.
Nah, dipotong ujungnya tadi.
Akhirnya dia kebuka ya.
Agak sedikit kebuka.
Ini harus dipotong lagi nih ujungnya.
Nanti setelah ini dikocok telur.
Telur satu butir. Satu aja ya?
Satu butir telur.
Ditambahkan 2 tablespoon.
Atau sendok makan.
Ini mulutnya ini.
Kurang lebih sekitar itu.
Lalu yang pertama, blooming onion ini.
Ini udah mulai kebuka.
Ya, udah mulai kebuka.
Ditepung dulu ya?
Ditaruh di tepung.
Terus kemudian Ditaburi.
Pastikan juga apa namanya setiap bagian dalamnya.
Celah-celahnya itu terisi tepung semua.
Karena ini nanti akan menjadi kunci.
Krenyes-krenyesnya ada di situ ya. Krenyes-krenyesnya ada di sini.
Krenyes-krenyesnya ada di sini.
Ini karena sensitif banget.
Kita taburin lagi.
Kita taburin lagi.
Nah, setelah itu.
Ini pinggir-pinggirannya.
Dari aroma bumbunya aja udah enak banget ya, Van.
Nah, setelah semuanya dipastikan rata ya.
Dengan tepung kita masukin ke telur.
Telur yang sudah kita kocok tadi ya.
Ini juga apa namanya, pastikan juga.
Setiap apa ya, setiap lelehan.
Bukan lelehan, apa namanya ya?
Pastikan telurnya menempel.
Nah, telurnya tuh Di sela.
Sela atau di celah-celah bawang bombay ini.
Bawang bombay ini sebenarnya kalau di apa namanya rasanya itu kan manis-manis.
Gurih sebenarnya. Manis.
manis manis gurih ya
Cuman kalau dimakan, kalau saya sih sebenarnya kurang suka yang mentah gitu.
Saya lebih suka yang memang sudah diolah.
Biasa juga jadi campuran di spaghetti.
Terus atau misalnya kayak di masakan-masakan Japanese food, kebanyakan juga bisa.

masukin lagi kan
Lagi ya.
Bisa jadi alternatif juga kalau misalnya Anda mau setelah dari telur ini Anda bisa taburi dengan tepung roti juga.
Tepung roti juga kalau mau lebih crispy lagi sebenarnya.
Tapi kalau nggak mau atau nggak suka mungkin juga nggak apa-apa.
Nah, kira-kira sudah jadi seperti ini.
Ya, ini dia.
Nah, biasanya untuk menambah kekrispiannya, untuk menambah kenikmatannya memang lebih bagus, lebih baik disimpan di dalam lemari es dulu.
Anda bisa taruh di lemari es atau di freezer.
Ya, kurang lebih di 20 sampai dengan 30 menit.
Jadi untuk memastikan memang dia bisa mendapatkan hasil atau bentuk yang cantik nanti ketika digoreng.
Ini contohnya kita sudah punya ya.
Kita sudah punya contoh yang sudah disimpan di lemari es.
Ini adalah contoh yang sudah tadi kita simpan di lemari es atau didiamkan di freezer kurang lebih 20 sampai 30 menit.
Nah, cantik kan?
Ini saya loh yang buat.
Nggak jauh beda.
Dirimu tadi datang jauh lebih pagi kan buat motongin itu.
Jadi memang ketika nanti setelah dari freezer, dia akan hasilnya tadi yang seperti kita bilang, memang hasilnya lebih merekah, apa lebih mekar.
Kalau orang Jawa bilang tuh lebih mekrok.
Jadi ketika dia dimasukin ke panci dengan minyak yang panas, nanti dia akan lebih cantik.
Lebih cantik lagi, oke.
Sekarang kita goreng ya.
Sekarang kita goreng. Kita goreng.
Mending pakai ini aja dulu.
Apa dialasin ini nih.
Ini jadi dimasukin ke situ.
Biar lebih.
Aman.
Takut dia.
Karena takutnya kan kalau bawang bombay kan suka apa namanya meletup-letup gitu ya.
Boleh dinaikin lagi minyaknya.
Minyaknya belum panas ternyata.
Memang harus butuh waktu lama kayaknya.
Buat manasin ya tadi ya. Oke.
Nah, ini kita goreng sampai benar-benar nanti kuning kecoklatan.
Nanti digoreng ya.
Juga butuh waktu sekitar 10 sampai dengan 15 menit.
Dan jangan dibolak-balik.
Jadi pastikan satu bagian dulu nanti.
Habis itu baru dibalik ke bagian bawahnya.
Nah, sambil nunggu mateng nih.
Pasti penasaran dong matangnya kayak apa.
Pastikan Anda jangan ke mana-mana.
Kita akan lihat nanti hasilnya.
Usai jeda ya.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Kita udah lihat nih Kampung Lumpia.
Kayaknya enak banget ya.
Ternyata aku pikir ada di Semarang.
ternyata di surabaya
ternyata di surabaya
Surabaya, karena lumpia kan identiknya dengan Semarang.
Ternyata enggak kok, di Surabaya ada.
Sudah hampir jadi.
Jadi memang bisa menyesuaikan dengan selera Anda.
Jadi kalau misalnya mungkin ada yang suka banget.
Yang crispy banget, yang krenyes-krenyes banget.
Artinya digoreng dengan waktu.
Yang mungkin lebih lama-lama.
Lebih lama lagi.
Ada juga mungkin yang sukanya.
Enggak kok, nggak suka yang terlalu krenyes-krenyes gitu.
Masih agak lembek-lembek gitu.
Karena biar ada manis-manisnya gitu.
Benar, biar apa
Bombaynya tuh masih kerasa lah ya.
Sekarang kurang lebih coba ya.
Kita akan balik dia.
Aromanya luar biasa loh.
Masih apa namanya?
Kita milih yang kering nggak?
Fani nggak? Kalau aku.
Aku nggak terlalu suka. Milih kayak begini, Suka yang gini ya, lodo-lodo gini ya. Aku nggak terlalu suka kering.
Aku nggak terlalu suka yang terlalu.
Nggak terlalu inilah.
Ini piringnya dilap aja dulu sebentar.
Nah, untuk penyajiannya.
Bentuknya udah cantik banget.
Jadi nggak harus di.
Bentuk-bentuk yang aneh-aneh lagi.
Atau misalnya ditambah-tambahin lagi.
Dan untuk menemani.
Untuk menemani blooming onion ini.
Kalau Anda suka mungkin.
Bisa Anda taburin di atasnya, bisa.
Jadi sesuai dengan selera sih.
Atau kalau mau
Kekinian kan mozzarella ya.
Dikasih mozzarella dikit.
Sampai leleh-leleh gitu, wah.
Atau mungkin kalau yang suka yang spicy agak.
Di atasnya juga bisa.
Sebenarnya adalah mayonnaise.
Dan juga chili sauce.
Buat Anda yang mungkin baru bergabung.
Dan pengen tahu bahan-bahannya apa aja.
Yuk kita simak bareng nih.
Bahan-bahannya berikut ini nih.
Yaitu bahan yang kita butuhkan.
Yang pertama kali adalah.
Kemudian kita butuh juga tepung bumbu.
Tepung siap saja, tepung bumbu.
Kemudian telur, air, minyak goreng.
Itu aja sih sebenarnya.
Terus cara bikinnya gimana tadi, Van?
Cara membuatnya adalah.
Satu bombay yang utuh.
Itu dikupas kemudian dipotong.
Dibelah menjadi 8 kelopak.
Atau sesuai dengan selera Anda juga ya.
Kayak apa.
Kemudian ditaburi tadi dengan.
Tepung bumbu atau.
Telur ditambahkan dengan 2 tablespoon.
Atau 2 sendok makan.
Ditaburi tepung tadi.
Kocokan telur dan air.
Kemudian habis itu ditaburi lagi.
Namanya dengan tepung bumbu.
Goreng sampai kering, sampai garing.
Itu dia, mau coba ah kayak apa sih Coba, coba, coba, coba dong. hasil karyanya Tiffany nih. Ternyata.
Perdana loh, pemirsa Good Morning. Enak. Iya kan? Enak. Nggak terlalu krinyes banget memang. Nggak terlalu krinyes-krinyes banget memang.
Tapi memang enak. Dan bau bombanya. Bau bombanya tuh mantep ya. Ya, enak, enak banget. Oke. Udah. Udah cuci tangan atau belum? Udah dong, udah dong, udah gitu.